Sementara itu, Anies Baswedan tiba di Bandara Soekarno-Hatta usai menunaikan ibadah haji pada Rabu dini hari.
Kedatangannya disambut sejumlah relawan serta Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono.
Anies Baswedan bersama rombongan keluarga tiba di Bandara Soekarno-Hatta pada Rabu pukul 2 dini hari.
Sejumlah relawan Anies membadati area Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta sejak Selasa sore hingga malam hari.
Selain relawan, Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono turut menyambut kedatangan Anies.
Sebelumnya, Agus Harimurti Yudhoyono juga mengantar keberangkatan ibadah haji Anies Baswedan pada 22 Juni lalu.
Dirinya menyampaikan langkah ini sebagai ikhtiar politik yang dijalankan.
Sementara Anies enggan mengomentari isu politik selama dirinya di Tanah Suci.
Hal-hal terkait politik baru akan dibahas setelah dirinya kembali ke tanah air.
Selama di Tanah Suci memang fokusnya pada ibadah.
Jadi semua kegiatan kami di sana kegiatannya kegiatan ibadah.
Jadi nanti sudah sampai sekarang sudah sampai di Jakarta lagi.
Baru nanti mulai membahas hal-hal yang terkait dengan urusan Indonesia.